Bu Guru Yola bilang papa seperti kura-kura jelek.
Bu guru bilang Jeniper jangan mau punya papa kayak papa.
Jeniper harus jauh dari papa.
Jeniper nggak boleh tinggal sama papa.
Guru mau pisahkan Jennifer dari Papa.
Papa nggak mau dipisahin sama Jennifer.
Jeniper nggak mau belajar lagi sama Bu Guru Yola.
Bu Guryola gak boleh lagi ke sini.
Iya, Bu Guru Yola nggak boleh lagi ke sini.
Kan jadi pinter ngajinya.
Mak pulang dulu ya.
Anterin Nasuha, Pak. Kasian, jalannya kan jauh.
Udah biasa maksudnya.
Kasian, kan nenek udah tua.
Bapak disuruh mijitin gitu.
Anterin aja, Pak, kasian.
Kan Papa punya motor.
Debbie, mereka juga punya motor.
Kalau Mas Suha butuh dianterin naik motor.
Ya sama Om Aceng aja ya.
Pak, kasihan Pak, anterin aja.
Apa nggak kasihan kalau Neswa jatuh di tengah jalan?
Ya biarin aja tuh kalau jatuh.
Nenek kan sayang sama kita waktu ke arena fantasi.
Kan nggak jadi atuh ke arena fantasi.
Tapi kalau jadi kan Najwa yang jagain Debbie.
Nanti kalau jatuh gimana, Pak?
Kelempar ke jalan. Ah, trik basi, Dadang.
Betul deh, saya tidak jahil.
Mak, ayo. Yang nyuruh Debbie ayo.
Beneran? Debbie yang nyuruh kamu?
Tapi emak gak dijatohin ya.
Tapi kalau Pak Ustadz yang nyuruh, gimana nolaknya ya?
Iya, Kang Asep. Kusoy ada-ada aja.
Kang Dadang, Kang Dadang boncengin Mas Suha.
Boncengin Mas Suha?
Kang Dadangnya Debbie.
Kang Dadang boncengin Mas Suha.
Jeniper gak suka sama Bu Yola.
Jeniper nggak mau diajarin lagi sama Bu Yola.

Kang Dadang.
Mas Suha.
Siapa? Oh baik deh, Debbie sayang sama Papa.
Papa juga sayang.
Masuk. Yuk. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah.
kang didang wanjungin mas suha
kadang suomep spesifik lagi
sumbin kamu tadi ngeboncengin mas suha
harga diri harga diri
oh baik deh debi sayang sama papa
Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.
Bu Guru Yola ngomong apa sama Jeniper?
Kan papa emang udah jelek atuh sayang.
Kura-kura yang di air.
Yang kakinya empat.
Yang badannya kayak helm.
Bu Guryola bilang papa kayak kura-kura yang jelek.
Kura-kura, Pak, umurnya sudah tua.
Kura-kura, Pa. Kalau tubuhnya kita balik, nggak bisa bangun.
Nggak bisa balik badan.
Hanya bisa telentang, Pa.
Bu Guru Yola bilang papa seperti kura-kura jelek.
Bu guru bilang Jeniper jangan mau punya papa kayak papa.
Jeniper harus jauh dari papa.
Jennifer nggak boleh tinggal sama papa.
Guru mau pisahkan Jennifer dari papa.
Nggak mau, nggak mau.
Papa nggak mau dipisahin sama Jennifer.
Jeniper nggak mau belajar lagi sama Bu Guru Yola.
Bu Guryola gak boleh lagi ke sini.
Bu Guru Yola nggak boleh lagi ke sini.